Sebuah pagelaran spektakuler bertajuk Pagelaran Sabang Merauke akan digelar di Jakarta 19 dan 20 Agustus 2023 di JIExpo Theater Jakarta.
Menjelang pertunjukan, gladi resik digelar selama 3 hari di Yogyakarta mulai 12 hingga 14 Agustus.
Gladi resik yang digelar di Auditorium LPP diikuti lebih dari 200 artis, mulai anak-anak hingga orang dewasa.
Ini adalah puncak latihan yang telah dilakukan selama 3 bulan.
Pagelaran Sabang Merauke ini menampilkan tema pahlawan Nusantara.
Sejumlah pahlawan dimunculkan seperti Cik Ditiro, Fatmawati.
Selain itu ada juga pahlawan di sekitar kita yang ditemui sehari-hari seperti guru.
Pagelaran juga sudah memasuki tahun kedua ini mengirimkan pesan persatuan merawat keberagaman.
Serta melanjutkan perjuangan pahlawan Nusantara.
Iforte dan Bank BCA sebagai penggagas acara ini rencananya akan menampilkan sejumlah artis.
Yang sudah dikenal publik seperti Butet Kartaredjasa dan Isyana Sarasvati.
Untuk koreografi di pagelaran Sabang Merauke Pahlawan Nusantara ini tercatat kita bersama-sama tim koreografer ini.
Mengerjakan sekitar 31 nomor koreografi.
Dari Sabang sampai Merauke.
Energinya itu saling berhubungan itu loh.
Jadi dari lain-lain daerah datang, masuk, masuk, masuk itu menjadi satu terus.
Saling menghargai satu sama lain, itu yang spirit itu.